Gusti Ratu. Apa? Kalian yang seharusnya diam. Kerjakan tugas kalian.
Ikut campur urusanku. Jadi kamu sudah berani melawan kita?
Kurang ajar kau! Kurang ajar kalian semua! Apa yang kau
Lakukan? Ini semua bukan salahku. Diam. Cepat.
Bereskan semua ini dan kan?
Baru dan siap untuk dimasak. Aku.
sungguh sangat kuat pukulan guru dengan jurus parunya itu

jelaka sakit yang ku alami ini terasa semakin menjadi jadi
Terdengar seperti sedang berkelahi ya. Siapa yang
Berkelahi malam-malam seperti ini? Aku harus segera memeriksanya. Kian Santang, ternyata kau
Tanggap juga untuk menangkis. Meskipun
Nyawa murnimu sedang ditotok. Dari mana?
Kau tahu? Hanya orang istana.
Yang mengetahui soal itu.
Sebelum prajurit datang, aku
Harus benar-benar menghabisinya.
Siapa kau sebenarnya? Dan apa yang kau lakukan di sini? Itu bukan urusan.
Adalah urusanku. Maka aku yang bertanggung jawab untuk menjaga istana Pajajaran.

Malang dirimu. Tidak kusangka.
Ternyata waktu untuk membunuhmu datang dengan cepat.
Bah!
Siapa yang meminta tolong?
Aku harus segera menolongnya. Ini jiwa keenamku.
Dadaku sakit sekali. Sungguh sangat kuat.
Pukulan guru dengan jurus barunya.
Itu. Dasar kau murid durhaka. Kau tidak akan bisa lari dariku. Celaka, sakit yang kualami ini.
Terasa semakin menjadi-jadi. Tubuhku seperti ditusuk.
Tusuk.
Kian Santang, kali ini kau beruntung.
Menghindar dari maut. Tapi ingat kata-kataku.
Aku tidak akan pernah memberikanmu.
Kesempatan kedua. Kali ini pukul.
Tidak akan melesat lagi.
Bersiaplah, Kian Santang.
Siaplah untuk menerima.
Kematianmu.